Razia pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Berskala mikro di area Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Kamis pagi diwarnai keributan.
Di sini seorang bapak yang sedang bekerja memperbaiki warungnya mengamuk.
Dan marah-marah lantaran dimintai uang denda sebesar Rp150.000.
Oleh petugas Satpol PP Kota Surabaya.
Ia bahkan rela dibunuh daripada harus membayar denda lantaran tak memiliki uang.
Menurut Marsijono, petugas seharusnya bijaksana.
Menghadapi masyarakat pelanggar prokes karena tidak semua kesalahannya disengaja.
Pak? 150. Terus tadi kenapa kok di ini, Pak? Aku iku lali karena saya gak gawe masker. Terus? Lah nek aku kena sakmono bayar kos-kosan 3 wulan jek nunggak. Kayak itu sumbangan BET aku wong gak duwe. Beruntung keributan ini akhirnya reda setelah petugas kepolisian memediasi.
Selain itu, petugas kepolisian lalu mengedukasi Marsijono.
Tentang pentingnya menerapkan protokol kesehatan dengan pendekatan humanisme.
Razia protokol kesehatan juga digelar di Jalan Gatot Subroto, Medan, Sumatera Utara pada Kamis sore.
Akibatnya, pedagang kaki lima yang mengetahui kedatangan petugas.
Langsung berhamburan menyelamatkan barang dagangannya.
Selain menertibkan pedagang kaki lima, Satpol PP juga rutin melakukan razia protokol kesehatan.
Serta razia di lokasi hiburan malam sesuai dengan peraturan Wali Kota Medan.
Sementara di Ciamis, Jawa Barat, sebanyak 38 karyawan Samsat Kabupaten
Kamis terkonfirmasi positif COVID-19.
Sementara 7 orang menjalani isolasi mandiri terpusat.
Akibat tempat isolasi di rumah sakit tidak memenuhi persyaratan.
Sebelumnya terdapat 64 orang karyawan Samsat yang dilakukan swab PCR.
Hasilnya 34 karyawan positif COVID-19 dengan gejala ringan dan tanpa gejala.
Kantor Samsat Ciamis akan ditutup sementara.
Pelayanan administrasi lalu lintas dialihkan menuju outlet dan kendaraan keliling.